Beralih ke informasi lain, program imunisasi massal campak rubella.
Tahap pertama yang dicanangkan Kementerian Kesehatan hari ini.
Digelar di berbagai sekolah di beberapa daerah, termasuk di Kota Bandung.
Negeri 9 Kota Bandung Selasa ini dijadwalkan oleh Dinas Kesehatan Kota Bandung.
Melaksanakan imunisasi campak rubella.
Belasan petugas yang terdiri atas dokter, perawat, dan tenaga kerja medis.
Sejak pagi sudah melakukan vaksinasi terhadap para siswa.
Ditargetkan semua siswa yang berjumlah 1.200 anak nantinya akan kebal terhadap penyakit campak rubella. Sekolah membantu karena ini adalah hal yang baik. Tentunya sekolah mendukung pelaksanaan ini dan
Kami telah melaksanakannya dan diikuti hampir 98% siswa mengikuti semua. Hanya saja ada beberapa siswa yang tidak hadir dan juga ada yang ketakutan, itu wajar. Kampanye imunisasi campak rubella di Kota Bandung dilakukan di 30 wilayah kerja puskesmas.
Yang menargetkan sekitar 572 ribu anak berusia 9 bulan sampai dengan 15 tahun.
Tahap pertama pada Agustus, imunisasi dilakukan di berbagai sekolah negeri ataupun swasta.
Termasuk SLB, dan pada September di Posyandu serta Puskesmas.
Sementara itu, wacana imunisasi campak rubella massal ini juga mengundang reaksi dari masyarakat.
Kebetulan waktu pada saat kami menyisir itu ada beberapa sekolah.
Yang menolak terutama sekolah swasta.
Tetapi alhamdulillah telah dilakukannya pendekatan oleh petugas-petugas.
Dan juga oleh dokter-dokter dari puskesmas wilayah kerjanya.
Alhamdulillah saat ini sudah menerima dan diberikan pemahaman dan pengertian.
Kepada orang tua maupun kepada guru dan anak-anak muridnya.
Rubella adalah penyakit akut dan ringan yang menginfeksi anak-anak dan orang dewasa.
Namun, dampak teratogenik yang menimpa ibu hamil bisa menyebabkan abortus atau bahkan cacat pada bayi.
Artabima Aditya.